Tapi import tadi sampaikan oleh Mas 2 juta ton beras.
Ini menurut saya udah gila, Mas Henry.
Menurut saya ini motifnya nyari untung.
Saya nggak tahu menteri yang kemudian berwenang soal ini, kemudian dugaan banyak orang bahwa kegiatan importasi itu ada fee importnya.
Harusnya setiap importasi, apalagi beras misalkan, harus didahului dengan kegiatan mobilisasi pengadaan gabah dan beras di dalam negeri.
Setelah itu kita tahu berapa selisihnya, kita butuh import apa enggak, baru.
Tapi ini tidak didahului dengan kegiatan pengadaan mobilisasi pengadaan gabah dan beras dalam negeri.
Tiba-tiba ada kebijakan import.
Belum lagi kegiatan importnya nggak ada dari unsur luar untuk monitor itu.
Jadi menurut saya ini sangat rawan dengan motif nyari.
Itu pemanasannya.
Pemanasan dari pemanasan debat kita sudah lihat paling tidak secara makro apa yang menjadi concernnya Jokowi.
Apa yang menjadi concern Prabowo, apa yang menjadi concern Bima terkait dengan pangan.
Saya akan kasih kesempatan Anda untuk men-challenge kedua narasumber, tapi usai jeda.
Kami akan segera kembali.
Saya lihat teman saya Bima Yudhistira tadi ketawa-tawa saja, banyak penasaran.
Kayaknya Bima, apa yang paling Anda concern yang ingin Anda tanyakan kepada dua kandidat?
Ya, pertanyaan mendasarnya soal reforma agraria.
Jadi reforma agraria yang kita lihat sekarang sebagian besar adalah percepatan perizinan penerbitan sertifikat tanah.
Sementara esensi dari reforma agraria itu kan sebenarnya adalah membagi-bagikan tanah.
Jadi ada dua hal yang kemudian berbeda.
Walaupun di situ ada perhutanan sosial.
Jadi saya mau tanya kepada kedua jubir ini.
Sebenarnya apakah reforma agraria di era Pak Jokowi itu sudah sempurna?
Kemudian kekurangannya di mana.
Dan strategi ke depan agar reforma agraria ini benar-benar bisa meningkatkan produktivitas pertanian.
Karena sekarang yang dilihat belum nyambung antara reforma agraria dengan pertanian.
Kita mulai dari Mas Ferry dulu.
Ya, makanya beda banget, sertifikasi itu adalah kerjaan clerical dari eselon-eselon yang di bawah.
Itu bisa dilakukan oleh kantor pertanahan.
Nah, karena itu adalah merupakan hak dari masyarakat yang ingin mendapatkan pengakuan terhadap tanahnya.
Berbeda dengan reforma agraria.
Reforma agraria adalah mendistribusikan tanah.
Tanah-tanah yang pertama, obyek obyek tanah yang dikuasai oleh negara.
Dua, obyek-obyek tanah yang dikuasai oleh swasta.
Tiga, obyek tanah yang dikuasai oleh perorangan.
Nah, dari ketiga objek yang bisa.
Dijadikan obyek reforma agraria.
Setelah itu yang paling cepat adalah obyek tanah yang dikuasai oleh negara.
Tinggal kemudian negara tetapkan, minta Menteri Kehutanan, Menteri Pertanian, atau Menteri apa pun yang punya tanah.
Kemudian dijadikan obyek reforma agraria.
Tanah yang dikuasai negara.
Presiden langsung mimpin reforma agraria itu.
Dan kemudian mendistribusikan.
Nah, pertanyaannya kemudian adalah siapa subyek penerima tanah tersebut?
Subyek penerima tanah adalah pertama konfigurasi petani di Indonesia.
Ada yang pertama satu yang punya tanah di atas 2 hektar.
Ada yang lahannya sempit.
Ada yang nggak punya tanah.
Yang nggak punya tanah ini konfigurasinya jauh lebih banyak.
Nah, mereka lah kita tetapkan sebagai subyek penerima dari tanah yang dikuasai negara yang dijadikan obyek reforma agraria.
Nah, setelah itu baru kemudian ada akses reformnya.
Didukung oleh semua akses manajemen modal dan lain sebagainya.
Kondisi sekarang yang ditanya oleh Bima tadi, Kemudian itu.
Kondisi sekarang yang tadi ditanya oleh Bima.
Ya, turun pangkat pengertian reforma agraria menjadi sertifikasi.
Yang itu kerjaan clerical yang harusnya dikerjakan oleh kantor-kantor pertanahan.
Diaku itu sebagai reforma agraria.
Saya minta koreksi juga Mas Henry.
Karena kita bersama-sama adalah ikut menggagas tentang reforma agraria.
Tiba-tiba kita dikejutkan dengan pemahaman implementasi reforma agraria dan diaku oleh Presiden Joko Widodo.
Ini seharusnya Mas Henry ini yang jadi.

Ini enggak salahnya.
Nah, karena udah 4 tahun Mas Henry, ini salah.
Jadi kalau kita mau bilang nanti, menurut saya ya udah telat.
Harusnya 5 tahun ini kita udah bisa ke mana mana.
Oke, kita akan Bang Henry.
Ya, jadi sebelum menjawab soal reforma agraria tadi, soal impor pangan.
Ya memang kedaulatan pangan itu sebenarnya kan adalah hak kita.
Hak suatu negara, dia punya authority ya untuk mengatakan impor atau tidak.
Nah, dalam kasus beras ya kalau kita lihat data kan memang tahun 2017 itu impor kita kan sangat ya bisa dibilang kecil ya.
Ada 0,3 juta ton baru yang tahun 2018 kemarin.
Nah, ini adalah untuk kepentingan cadangan beras kita.
Dan harus diingat impor ini saya pikir sepanjang pengamatan kami sebagai petani ya ini tidak sampai mengganggu ya.
Katakanlah harga.
Produksi yang dijual oleh petani.
Jadi masih bisa dikendalikan.
Dan ke depan ini yang memang ditata supaya memang cadangan beras ini sangat baik ya.
Baik itu di Bulog maupun di koperasi koperasi.
Soal pertanyaannya Bima, Bang Henry.
Ya, jadi reforma agraria yang dilakukan oleh pemerintah sekarang ini sebenarnya melalui ada yang disebut dengan satu distribusi penguasaan tanah.
Itu yang melalui perhutanan sosial.
Ya, rencana 12,7 juta hektar.
Tahun 2018 kemarin baru 2,5 juta dan diharapkan target tahun ini memang bisa mencapai 5 juta hektar.
Nah, target memang untuk 12,7 itu kelihatannya memang sulit karena memang berbagai peraturan-peraturan harus disiapkan.
Demikian juga kelengkapan aparatur negara untuk melaksanakan tersebut dan juga kerjasama dengan Pemda.
Nah, ditambah lagi memang keterlibatan dari organisasi petani maupun kelompok-kelompok yang menerimanya ini memang perlu diorganisir.
Nah, kedua soal distribusi kepemilikan tanah.
Ada rencana memang 4,5 juta hektar.
Nah, ini sekarang secara perlahan memang mulai didistribusikan.
Walaupun memang ini lebih lambat ya dari proses distribusi tanah melalui yang skema perhutanan sosial tersebut.
Dan yang memang paling cepat adalah sertifikasi tanah ya, yang ditargetkan 4,5 juta hektar itu jumlahnya sangat katakanlah lebih tinggi.
Dan bisa dibilang ini pun memang adalah sebuah kebutuhan oleh petani dan oleh masyarakat kita, di mana selama ini memang birokrasi urusan pertanahan kita lambat.
Walaupun kita harus ingat juga adalah bagaimana mencegah petani agar jangan sertifikasi tanah ini nanti memudahkan.
Untuk dijual beli.
Ini yang perlu memang ada sebuah proteksi lagi.
Nah, Bang Ferry, silakan tanggapi.
Ya, menurut saya memang dari cara menempatkan Pak Sofyan Djalil dengan segala hormat menjadi Menteri Agraria dan Kepala BPN menurut saya sudah salah.
Karena semangatnya tidak semangat seperti yang tadi disampaikan oleh Mas Henry.
Kelihatan kalau pemimpin tahu apa yang mau dilakukan, dia tahu siapa orang yang tepat untuk melaksanakan itu.

nah saya kok kemudian mendapatkan satu pengetahuan

Bahwa Pak Joko Widodo.
Dia nggak ngerti sebenarnya apa yang mau dilakukan dalam pengertian reforma agraria, karena kemudian menempatkan Pak Sofyan Djalil menjadi kepala Menteri Agraria dan Kepala BPN Tata Ruang.
Nah, akhirnya kemudian yang terjadi simplifikasi terhadap apa namanya yang tadinya mau reforma agraria turun pangkat jadi sertifikasi.
Nah, itu yang kemudian akhirnya 4 tahun ini sia-sia. Padahal sebenarnya pada satu periode kepemimpinan.
Presiden pemimpinnya benar melaksanakan.
Seperti tadi, obyek tanah yang dikuasai negara.
Cepet kok langsung, karena itu kan punya.
Negara-negara juga bisa ditetapkan.
Kemudian dibuat hak pelepasannya.
Kemudian ditetapkan, udah.
Jadi selama ini turun pangkat ya Mas Ferry ya?
Menurut saya ya sia sia.
5 tahun ini kita hanya.
Melaksanakan kegiatan yang artifisial.
Ya, sertifikat memang haknya.
Rakyat, tapi maksud saya itu kan kerjaan.
Maksudnya bukan di level menteri.
Bang Henry silahkan tanggapi. Artificial, sia-sia.
Itu sebenarnya bukan pekerjaan.
Bukan sia-sia lah.
Tapi harusnya reforma agraria gede ini.
Harusnya lebih gede, akhirnya turun pangkat lah.
Biasanya begitu Bang Henry, sebelum nanti Bima.
Akan mengeksersasi. Ya, jadi memang untuk.
Dilaksanakannya reforma agraria itu.
Agak lambat prosesnya karena dia memang.
Perlu didukung oleh.
Peraturan-peraturan. Kalau turun pangkat.
Seperti dikatakan Mas Ferry tadi, Bang Henry, Anda sepakat?
Ya, sebenarnya saya pikir.
Kalau turun pangkat dibilang ya.
Sebenarnya pengaturan-pengaturan terhadap.
Reforma agraria ini yang sekarang.
Yang kemarin sudah dikerjakan ya.
Termasuk misalnya soal perpres.
Nah, itu kan perlu.
Beberapa pihak supaya memang ditemukan.
Sebuah jalur reforma agraria.
Bagaimana yang paling.
Tepat ketika menjalankan. Jadi bukan turun pangkat ya?
Atau bahasanya sama aja, Anda setuju juga?
Prabowo itu turun pangkat sebenarnya.
Bukan turun pangkat, tapi memang proses.
Pelaksanaan reforma agraria itu yang.
Memang hambatan hambatannya itu.
Dan yang harus diingat adalah.
Memang keberanian, kemauan.
Tekad dari presiden ya.
Untuk mau melaksanakan reforma.
Itu masalahnya sebenarnya kan waktu Pak SBY.
Gagal atau belum sempurna.
Melaksanakan reforma agraria.
Posisi BPN itu waktu itu masih.
Lembaga pemerintah non departemen.
Nah, sekarang posisi Menteri Agraria.
Menteri, tingkat menteri sebenarnya.
Sudah cukup kuat sebenarnya kalau Pak Joko Widodo.
Punya komitmen karena.
Bima juga punya komitmen untuk terus bertanya kepada para narasumber.
Oke, jadi pertanyaan yang kedua.
Ini berkaitan soal.
Data pangan. Jadi kalau kita
Melihat nih publik akhir-akhir ini melihat.
Bagaimana antara satu.
Bulog ya dengan kementerian.
Lainnya itu kemarin.
Ada kesepakatan soal data.
Beras. Tapi bagaimana dengan
Komoditas-komoditas lainnya sehingga.
Impor bukan hal yang haram, tetapi.
Ketika impor itu bertepatan.
Dengan panen raya, kemudian.
Walaupun tadi disangkal ya, tapi faktanya.
Memang nilai tukar petani kita relatif.
Stagnan sekali lagi. Kemudian.
Ketahanan pangan kita dari global.
ada di peringkat enam puluh lima dari satu ratus tiga puluh
Negara, artinya memang sumber permasalahan.
Salah satunya adalah dari segi data.
Kemudian dari TKN maupun.
BPN itu menyelesaikan data.
Lapangan ini dan ketegasan ketika ada.
Pejabat atau menteri yang tidak sesuai.
Baik dari Nawacita maupun.
Bang Henry dulu satu menit.
Jadi setelah sekian.
Tahun ya data pangan kita.
Pertanian kita yang untuk memproduksi.
Pangan itu tidak.
Katakanlah ada suatu.
Pemerintahan Jokowi ini melakukan.
Terobosan itu. Dan.
Sudah ada ya data itu.
Dan inilah kita.
Jadikan sebagai pedoman ya untuk.
Mengukur nanti tingkat.
Produksi. Sekarang sudah baik ya, Bang, ya?
Untuk beras ya. Yang lain. Dan yang lain.
Kan juga sedang berproses. Misalnya.
Bahkan ada satu yang menyebut 20.
Itulah kenapa pemerintah sekarang ini mengeluarkan.
Sebuah kebijakan untuk menata ini kembali.
Lagi. Bahkan sebenarnya kita.
Arahkan lagi sebenarnya.
Berapa juta hektarkah yang cocok?
Itu memang ditanam di Indonesia.
Ini karena sesungguhnya.
Sebagian tanah itu bisa dijadikan.
Tanah objek reforma agraria tadi.
Dan bisa untuk tanaman.
Pangan, ya peternakan kita.
Kehutanan kembali lagi.
Jadi data masih jadi persoalan yang cukup.
Ya data masih ya.
Tapi ini yang menurut kita memang di.
Yang pertama, pusat data informasi di Departemen.
Pertanian itu harus dialokasikan dana.
Yang memadai supaya.
Pusat data informasi itu.
Menyajikan data data yang akurat.
Baik yang data yang sifatnya.
Real time yang database maupun.
Mutasi dan lain sebagainya.
Karena sekarang memang harus diakui.
Kita kehilangan data tersebut.
Data itu.
Harus ada reunifikasi data.
Baik bukan hanya perberasan tapi.
Semua produk-produk pertanian kita.
Nah, kegagalan menyajikan.
Data yang akurat itu yang menurut saya.
Kemudian dimanfaatkan oleh pihak-pihak.
Yang sekarang mengelabui.
Mengadakan import dan lain sebagainya.
Mengelabui negara maksudnya?
Ya, jadi pelaku-pelaku importasi ini.
Beras, kita kurang stok gula.
Segala macam segala macam sehingga.
Kemudian dengan iming-iming dan lain sebagainya.
Itu kemudian dilakukan importasi itu.
Padahal sebenarnya pemerintah sendiri.
Nggak tahu datanya. Atau minimal.
Data yang ada di departemen.
Pertanian berbeda dengan data yang
Departemen Perdagangan. Harusnya menurut.

Yang sifatnya produksi menurut saya.
Harus ada di Departemen Pertanian.
Oleh karena itu pasangan Pak Prabowo dan Pak Sandi.
Data dan menurut saya betul bahwa.
Soal data mengenai produk.
Pertanian ini harus menjadi.
Kalau perlu setahun konsentrasi.
Untuk melakukan program reunifikasi.
Data perberasan dan data.
Pertanian, produk pertanian kita itu.
Anda setuju bahwa kelemahan data ini
Dimanfaatkan oleh para pemburu rente.
Tadi kalau bahasa Mas Ferry.
Untuk memanfaatkan dengan.
Yang terjadi tadi kata Mas Ferry.
Seperti itu. Yang sekarang.
Membuat sentralisasi data.
Jadi BPS yang menjadi.
Dialah dianggap satu lembaga.
Kalau ini justru diserahkan kepada
Kementerian Pertanian nanti itu berbahaya.
Jadi kita anggap itu sebuah.
Kurang tepat. Ya, karena nanti dia.
Bisa tentu ada interest dari.
Pihak departemen tersebut.
Untuk merubah datanya.
Jadi saya pikir sebuah lembaga independen.
BPS yang harus diperkuat.
Bedanya gini, kalau Biro Pusat Statistik.
Itu kan statistik untuk mengukur.
Soal satuan satuan yang sifatnya jangka panjang.
Tapi yang saya maksud dengan pusat data informasi.
Yang ada di Departemen Pertanian.
Itu yang real time.
Tidak cukup untuk memperkuat BPS.
Data BPS misalkan data perberasan.
BPS selalu menggunakan tenaga.
Mantri Tani yang selama ini.
Selalu menggunakan metode sightseeing.
Yang sudah tidak lagi.
Aktual dan di negara lain.
Sudah relatif jarang dilakukan lagi.
Sekarang udah pemetaan melalui satelit.
Dan lain sebagainya untuk mengukur.
Produksi kita. Nah, BPS menurut saya.
Mohon maaf dengan segala hormat.
Kalau perlu memang selain Pusdatin.
Di Deptan, BPS-nya kita harus.
Bisa Mas Ferry.
Apa teknologi tinggi untuk.
Memetakan seperti itu udah.
Oke, kita akan lanjutkan eksersis mengenai data-data ini.
Usai jeda berikut, Bima juga masih penasaran.
Kami akan segera kembali.
Kita sudah bicara apa tadi Bim ya?
Data, kita sudah bicara mengenai.
Reforma Agraria. Bima, masih ada yang penasaran?
Atau ingin memperdalam lagi, silakan.
Ya, satu hal tadi soal.
Data yang harus diperkuat memang.
BPS itu sudah sebenarnya soal perberasan.
Sehingga teknologinya pun.
Diupdate menggunakan satelit.
Tapi itu baru beras, catatan kita adalah.
Bagaimana dengan jagung?
Bagaimana dengan komoditas lainnya?
Bahkan peternakan itu juga agak sulit.
Terus pertanyaan berikutnya.
Anak muda gitu ya. Sekarang ada kecenderungan.
Untuk meninggalkan sektor pertanian.
Karena rata-rata usia petani.
Memang kita udah lumayan tua.
Di atas 45 tahun.
Ini satu capres ini mengaku.
Yaitu Bang Sandi.
Menyapu milenial juga.
Tapi publik belum mendengar.
Bagaimana caranya milenial ini kembali lagi.
Ke pertanian, apalagi berkaitan dengan.
Ekonomi digital. Jadi jangan sampai.
Ekonomi digital didorong, tapi pertaniannya.
Ditinggalkan anak muda. Jadi millennials.
Back to sawah gitu ya, back to cangkul.
Bang Henry dulu.
Jadi dengan pembangunan infrastruktur.
Tadi itu peluang.
Untuk mendapat tanah.
Anak-anak muda di pedesaan yang.
Keluarganya tidak punya tanah.
Ini adalah satu.
Dan tentunya dengan.
Teknologi komunikasi kita yang ada.
Sekarang ini juga akan.
Memudahkan anak-anak muda kita.
Jalan sudah bagus, sarananya sudah.
Dibangun terus ya komunikasinya.
Sudah. Jadi hidup di desa.
Dan di kota itu sudah.
Semakin tidak ada lagi.
Perbedaannya dari pengetahuan.
Jadi saya pikir ini akan.
Jadi pandangan minded orang.
Kota dan desa itu saya pikir.
Dengan teknologi sekarang ini kan sudah semakin.
Nah, ini saya pikir dan.
Pemerintahan ini tentunya.
Membuat program program itu.
Dan sebenarnya sudah berjalan ya, Politeknik.
Pertanian itu meningkat, SMK.
Pertanian meningkat ya.
Dan memang perlu kita ukur lagi nanti ya.
Apakah ini sarjana-sarjana.
Pertanian yang juga dari angkanya meningkat.
Ini konsisten di dunia.
Terhadap dunia tani ini sudah mulai meningkat.
Apalagi ada yang kecenderungan terbaru.
Kita ya untuk menikmati hasil.
Produk pertanian kita kopi.
Ya, misalnya. Dan.
Sudah mulai membaik kedai-kedai kopi.
Itu bukan saja fenomena di kota-kota besar Jakarta.
Tapi juga sudah sampai ke tingkat.
Kritisnya kita melihat.
Bahwa sekarang pertanian tidak menarik.
Salah satunya karena insentif.
Di sektor pertanian. Itu kalau
Kita melihat kan bantuan pupuk misalkan.
Subsidi pupuk itu 28,5 triliun.
2018 gitu ya.
Apakah itu kemudian benar-benar tersalur?
Tepat sasaran ataukah itu
Hanya dikuasai oleh beberapa.
Elit ya, dalam arti ini petani yang memang.
Punya penguasaan lahan luas, punya.
Koneksi gitu ya, sehingga anak muda tidak.
Tertarik ke situ. Itu gimana tuh?
Ya, jadi ini yang memang.
Menjadi PR kita ya ke depan.
Soal kelembagaan petani.
Ya, jadi memang kita tidak.
Bisa lagi hanya sekedar kelompok-kelompok.
Petani, tapi memang ini harus dilembagakan.
Petani. Ya, ini yang.
Kita dorong ya sehingga.
Itu lebih tersalurkan.
Karena kalau kelompok tani.
Kecenderungannya kan selama ini lebih kepada.
Belajarnya, tapi bukan sebagai suatu.
Dunia usaha yang.
Bisa memperluas usahanya.
Ini yang saya pikir yang menjadi.
Kita yang baru ini yaitu membangun kooperasi-kooperasi.
Dan usaha kecil menengah di.
Yang pertama gini, jadi.
Alat mesin pertanian.
Benih itu harus.
Prabowo Sandi akan mendorong.
Ketersediaan benih, pupuk, pestisida.
Alat mesin pertanian mendekati.
Sawah-sawah dan tempat-tempat.
Produksi pertanian tersebut.
Dan setelah itu mereka.
Untuk kembali mau bekerja.
Tapi sudah dilengkapi dengan.
Sarana prasarana yang memadai.
Sebentar, Pak. Kemudian Problemnya.
Kan soal dana udah ada nih.
Tapi problemnya adalah apakah
Bantuan-bantuan tadi bisa dijamin nih kalau Prabowo Sandi.
Menang bisa tersalurkan. Pengawasannya gimana?
Kita akan lakukan itu.
Karena memang itu harus disinkronkan tadi.
Dengan tadi kegiatan yang reforma.
Agraria tadi bahwa pelaku pelaku.
Yang akan menerima obyek itu.
Itu juga bisa adalah anak anak muda itu.
Dan kemudian kita harus.
Memprioritaskan pertanian ini.
Tidak bisa diserahkan kepada.
Sepenuhnya mekanisme pasar karena untuk.
Itu tugasnya negara.
Nah, kemudian setelah itu.
Akses permodalan. Kemudian.
Monetasi pedesaan kita punya.
Yang namanya monetasi pedesaan.
Uang-uang yang tabungan dari rakyat.
Di situ itu harus kembali.
Ke kegiatan-kegiatan di situ.
Nah, milenial, anak-anak muda.
Itu setelah kita dorong.
Melalui intervensi negara kita.
Mereka tumbuh, tapi setelah mereka
Tumbuh, mau berkembang bisnis.
Itu baru kita kurangi.
Peran intervensi negara karena apa?
Karena anak-anak muda kopi.
Misalkan, mereka bisa kok.
Eksis dengan melakukan.
Kegiatan pemasaran bukan hanya di.
dalam negeri, tapi di seluruh dunia mereka.
Bekerja. Nah, tugasnya negara.
Nggak boleh ngajarin mereka karena.
Menjadi sangat birokratis dan.
Nggak cocok lagi zamannya tugasnya.
Negara memfasilitasi itu.
Untuk supaya mereka berkembang.
Mereka kalau perlu difasilitasi.
Kredit, kalau perlu bikin kedai kopi.
Indonesia di seluruh kota-kota.
Besar di dunia itu punya orang. Jadi jangan diajari.
Tapi difasilitasi saja. Iya, jangan bikin.
Kedai kopi ini kita bikin di sana. Sebenarnya tadi.
Saya pengen mendengar dari BPN itu soal.
Bank untuk petani ya.
Tapi itu tadi mungkin kreditnya.
Bisa dispesifikan untuk Bank Pertanian. Oke.
Ya, nah treatment kita mesti beda.
Mas Budi. Jadi kita.
Kalau petani kepada.
Petani yang tidak punya tanah.
Treatmentnya harus berbeda.
Kepada petani yang punya lahan sempit.
Treatment pemerintah berbeda kepada petani.
Yang punya tanah di atas 2 hektar.
Treatmentnya beda. Seringkali kita negara.
Itu menganggap bahwa yang namanya.
Petani sebagai entitas adalah.
Generalisasi digeneralisasi sama.
Padahal problematikanya berbeda-beda.
Treatmentnya sering kali kita salah.
Orang yang nggak punya atau punya lahan.
Sempit, treatmentnya tetap aja di departemen.
Pertanian kerjaannya benih, pupuk.
Pestisida, alat mesin pertanian. Padahal sekarang
Konfigurasinya lebih banyak yang nggak punya tanah.
Nah, itulah sebenarnya.
Kalau Pak Prabowo dan Pak Sandi.
Untuk menjelaskan soal bagaimana yang harus.
Dilakukan pasti didahului dengan.
Satu analisis yang itu. Sehingga.
Tahun pasti benar. Nah, kalau.
Dengan segala hormat.
Tahun ini baru mau akan.
Jadi menurut saya ya.
Udah dong, harus evaluasinya.
Bener apa enggak nih 5 tahun gitu. Jadi.
Kalau 5 tahun dievaluasi terus baru mau kan.
Katanya 5 tahun ini.
Jadi yang saya katakan tadi kan.
Fondasinya sudah dikerjakan.
Jadi ini memang tinggal.
Yang di sebelah tadi kan bilang juga.
Kan sudah dikerjakan oleh.
Kita. Dan kita sudah tahu apa.
Dan ini yang memang harus di.
Demikian juga soal data tadi.
Sudah ditemukanlah di mana titik.
Dan juga soal stok pangan itu juga sudah di.
Ditemukan. Ini yang memang harus.
Terus diperkuat kelembagaan pangan.
Oke, kita coba lagi yang lain.
Itu berkaitan dengan.
Bagaimana kita mengatasi.
Masalah dari sisi permintaan.
Tadi banyak kita udah bicara soal.
Supply side. Tapi jangan lupa.
Bahwa masalah penting juga yang harus.
Dibahas adalah soal ketersediaan pangan.
Karena berkaitan dengan stunting.
Atau gagal tumbuh. Kalau kita bicara
Indeks kelaparan dunia, Indonesia.
Berada di posisi 73 dari 190.
Apa artinya bagaimana juga.
Dari sisi pertanian dibenahi, tapi.
Menyediakan makanan yang kemudian.
Terjangkau untuk kelas miskin.
Sehingga tidak terjadi lagi stunting atau berkurang.
Strategi dari kedua pasangan calon.
Untuk mengatasi masalah stunting itu.
Baik, Mas Ferry dulu, singkat saja.
Tadi pertanian dalam pengertian luas termasuk.
Di situ di dalamnya peternakan. Jadi.
Susu lah yang bisa diproduksi di dalam.
Negeri itu merupakan satu kebutuhan.
Yang tidak bisa diganggu gugat.
Anak kecil, mereka butuh susu.
Kalau hewan atau tanaman.
Butuh pupuk. Itu nggak bisa.
Ditolerir. Nah, supaya kita
Bisa produksi susu.
Sebanyak-banyaknya ya peternakannya harus dibangun.
Infrastruktur di peternakannya harus, dan itu.
Kerjaannya mudah karena itu tinggal.
Kalau punya goodwill tinggal dialokasikan.
Dialirkan, kemudian peternak-peternak.
Rakyat. Kalau sekarang kan enggak, peternak rakyatnya.
Hancur. Yang ada perusahaan-perusahaan.
Besar di peternakan.
Nah, sama seperti kalau ada.
Kebijakan import apa pun.
Produk pangannya. Yang untung adalah.
Petani luar negeri, bukan petani di.
Indonesia. Nah, pertanyaannya adalah kita.
Ingin petani membangun.
Pertanian adalah membangun petani di Indonesia.
Kadang-kadang sering kali membangun.
Pertanian itu kelupaan.
Petani orang lain soal.
Ketersediaan pangan ada.
Berasnya, tapi beras orang.
Petani Thailand, bukan.
Yang kita pengen kan bahannya ada.
Ketersediaan pangan, tapi kedaulatannya.
Kita tetap jaga. Jadi semakin banyak kebutuhannya.
Peternak dan petani luar negeri, Bang Henry.
Yang selama ini diuntungkan kata Mas Ferry tadi.
Jadi tidak ya. Jadi sebenarnya.
Pemerintahan ini sudah ya menyempurnakan.
Katakanlah pangan untuk saudara-saudara.
Karenanya dari dulu ada.
Raskin, ya, Rastra, sekarang.
Diubah jadi bantuan pangan non tunai.
Itu. Dan pengadaan.
Pangannya pun itu bisa ya.
Langsung dari kelompok kelompok tani.
Koperasi koperasi tani ke.
Tempat di mana.
Pihak yang mendapat kartu.
Pangan ini ya untuk.
Jadi itu sudah dikerjakan. Hanya saja.
Memang jumlah yang menerima ini.
Yang mungkin harus kita tingkatkan.
Lagi ya, dan juga.
Memang harus kita tingkatkan. Karena.
Pertanian yang kita bangun itu.
Peningkatan kesejahteraan kan memang butuh.
Waktu sehingga ada memang lapisan masyarakat.
Yang perlu ya diberikan.
Bantuan secara khusus pangannya.
Mas Ferry dan juga Bang Henry. Terakhir.
Sekali, saya minta Anda komentari apa.
Dan projection dari Prabowo Sandi.
Yang tadi sudah diungkapkan oleh Mas Ferry, yang menurut
Anda paling tidak masuk akal, Bang Henry?
Yang tidak masuk.
Akal ya menurut.
Kita yang soal menurunkan.
Harga dalam tempo yang se.
Hari itu.
Ya, dalam pangan mana.
Karena menurut kita kalau itu.
Diturunkan ya tentunya.
Problematik bagi kita.
Sedangkan sekarang saja.
Sebenarnya harganya menurut kita sudah.
Tepat untuk bagi petani.
Jadi menurut kita itu tidak tepat.
Jadi satu sisi mau katanya mau meningkatkan.
Tapi sisi lain untuk menurunkan.
Secara drastis, apakah itu akan
Impor juga lagi untuk mendapatkan.
Harga yang murah itu.
Jadi saya pikir itu sebuah.
Program yang memang.
Dipertanyakan lagi dan kita sudah tidak.
Lagi mempertanyakan, sudah ada langkah-langkah ini.
Lakukan untuk itu.
Saya kasih kesempatan Mas Ferry juga. Apa yang paling tidak masuk akal?
Paling nggak masuk akal udah 5 tahun kerjanya impor.
Masih pengen dua kali lagi periode itu udah.
Paling nggak masuk akal menurut saya.
Udah gagal importnya udah jutaan ton.
Segala macam lah, terus masih.
Kita beri kesempatan lagi menurut saya.
Ya salah lah kita.
Kita butuh perubahan, mudah-mudahan.
Niat kita untuk memperbaiki.
Pertanian, pangan, segala macam.
Dan kedaulatan pangan itu bisa terjadi.
Butuh perubahan kepemimpinan.
Bima, terakhir dari Anda 30 detik untuk menutup.
Dialog kita hari ini sudah cukup puas.
Sudah cukup menjawab pertanyaan atau sama saja?
Ya, ada yang.
Visi misi yang saya kira tadi kita harapkan.
Keluar ternyata nggak muncul dari dua calon ini.
Salah satunya saya mengharapkan tadi dari BPN.
Sebenarnya soal bank pertanian dibahas.
Lebih detail karena di situ ada divisi misinya.
Tadi ada monetasi. Betul. Kemudian.
Bagaimana soal tadi reforma agraria.
Dengan segala kekurangannya.
Bisa nggak reforma agraria yang real?
Reforma agraria itu terwujudkan khususnya.
Penguasaan lahan korporasi.
Mudah-mudahan keresahan dan juga pertanyaan-pertanyaan.
Dari Bima tadi bisa dijawab oleh.
Kedua nanti ya. Tanggal 17 itu. Kita akan lihat.
Jadi memang Mas Ferry dan juga Bang Henry.
Untuk masih kasih teka teki dulu.
Jadi supaya nggak nanti apa namanya Kisi-kisi.
Debat calon presiden. Terima kasih.
Bima, terima kasih Mas Ferry, terima kasih Mas Henry.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Tetap di layar pemilu terpercaya.